Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita masuk ke segmen teman-teman mahasiswa.
Tapi Mas Adi nanti dijawab dulu ya. Itu soal tadi pertanyaan saya dijawabnya nanti, bukan dijawab dulu.
Saya mau ke teman-teman mahasiswa dari Himpunan Mahasiswa Politik UIN Jakarta.
Sudah ada perwakilan, saya mau kasih kesempatan ke Devri dulu, silahkan.
Ya, terima kasih Mbak Nana atas waktu dan layarnya.
Jadi ibarat kata pencapresan atau pencalonan capres untuk menemani Pak Anies ini sendiri. Kurang keras suaranya.
Menjadi ibaratnya dikatakan, diibaratkan menjadi sebuah PR besar gitu bagi koalisi ini gitu.
Sehingga kalau misalkan kita bicara soal komitmen gitu.
Kalau misalkan awalnya komitmen kita hanya untuk komitmen dari koalisi Pak Anies ini mengincar sebuah kemenangan gitu.
Yang pencapresan dan penyalonan Pak Anies ini sudah dibeli jalan atau ibaratnya gambaran terang benderang gitu.
Soal hasil survei seperti yang tadi dijelaskan oleh salah satu dosen saya, Pak Adi.
Soal bahwa ketika Pak Anies dicalonkan oleh Pak AHY.
Ini elektabilitasnya cukup tinggi ketimbang calon-calon lain gitu.
Sehingga hal ini gitu menimbulkan sebuah pertanyaan.
Bahwa kalau misalkan sudah dibeli jalan yang terang benderang.
Tapi masih adanya ibaratnya walaupun masih jauh dari kata deklot.
Deadlock ini, tapi ibarat kata masih alot gitu.
Berarti kan ada suatu hal yang dipertanyakan gitu.
Sehingga kalau misalkan kita bicara soal matematika gitu.
Kita pasti akan tertuju pada sebuah peluang mana yang akan lebih besar gitu.
Atau peluang mana yang akan setidaknya bisa dicapai terlebih dahulu gitu.
Sehingga yang menjadi pertanyaan kembali adalah,
Apakah ketika hasil nanti pada akhirnya gitu.
Pak Anies berdampingan dengan Pak AHY ini.
Hasil ini bakal diterima secara
Atau diterima.
Tapi ada unsur embel-embel di belakangnya gitu.
Sehingga balik lagi gitu, kita bicara soal komitmen gitu.
Karena bagaimanapun politik itu banyak atau penuh dengan suatu ketidakpastian gitu.
Bisa saja gitu ada tukar haluan atau hal-hal lainnya.
Mungkin itu sedikit dari saya, Mbak Nana.
Oke, jadi ada pertanyaan besar.
Kenapa kemudian tidak kunjung dideklarasikan?
Dan kalau memang nanti berpasangan.
Pasti ada komitmen di belakangnya begitu ya, Defri.
Baik, terima kasih Mbak Nana atas kesempatannya.
Dengan adanya kealotan dan juga deklarasi yang sempat dibatalkan sebelumnya.
Ya, di mana termasuk dinamika dari koalisi perubahan ini sendiri.
Maka dari itu di sini dapat kita perhatikan juga.
Bahwa elektabilitas koalisi dari perubahan ini sendiri itu perlu diperhitungkan gitu.
Dalam mengusung capres dan cawapres ke depannya.
Karena pada dasarnya menurut saya.
Keharmonisan atau situasi titik temu dalam koalisi ini dapat berpengaruh pasca pemilu sekalipun.
Dan maka dari itu,
Publik masih mempertanyakan.
Apakah dinamika yang ada saat ini di koalisi akan terbawa pasca pemilu nantinya?
Maka dari itu elektabilitas koalisi ini perlu diperhitungkan.
Nah, maka dari itu untuk pertanyaan saya di sini adalah.
Bagaimana sih langkah yang tepat dalam koalisi ini.
Dalam menentukan sikap untuk dapat menjaga elektabilitas koalisi ini.
Agar dapat benar-benar terrealisasikan.
Dan menang dalam mengusung capres dan cawapresnya.
Baik, terima kasih Mbak Nana atas kesempatan.
Oke, terima kasih Fatur.
Saya langsung kasih kesempatan ke Gus Coy, silakan menanggapi tadi.
Apa yang perlu ditanggapi?
Ya itu yang tadi yang pertama, ada pertanyaan besar.
Kalau misalnya tidak kunjung dideklarasikan koalisinya Mas Anies itu.
Kalau misalnya nanti jadinya sama Anies AHY, itu komitmennya apa di belakang?
Ya, pertama nunggu momentum.
Saya kira kawan-kawan dari PKS sama Demokrat.
Nunggu momentum yang tepat.
Politik itu antara lain yang harus dihitung.
Yang kedua, setiap koalisi tentu ada komitmen.
Ada komitmen bersama, ada kesepahaman.
Ya, ada kesepakatan.
Ada visi bersama, ada cita cita yang sama, itu pasti.
Nah, tadi ada yang nyebut ada apa namanya deklarasi yang dibatalkan.
Belum pernah ada. Jadi dulu itu hanya.
Ide usulan dari Partai Nasdem.
Bagaimana kalau deklarasinya itu 10 November?
Jadi itu hanya ide, jadi tidak ada paksaan atau apa atau rencana untuk tanggal itu tidak ada.
Oke, jadi menunggu momentum ya.
menunggu momentum yang tepat
Waktu masih ada, waktu masih ada.
Silahkan Mas Irwan menanggapi.
Itu bagus tadi Adinda Hidayat kan.
Kalaupun memang statistik angka angkanya.
Mengarah pada satu pasangan yang memungkinkan untuk memenangkan pilpres.
Dan kami temuin itu ya, ketemu di akar rumput di masyarakat.
Memang sama halnya.
Karena mereka melihat apa namanya Mas Anies ini sebagai tokoh perubahan yang berbeda dengan.
Dan mereka juga memang melihat bahwa yang paling tepat mendampingi itu adalah juga.
Yang tokoh yang sejak awal.
Ya, seperti itulah.
Oke, jadi menurut Demokrat yang paling tepat yang mendampingi adalah Mas AHY.
Nah, itu kan tadi Dinda Hidayat itu kan mahasiswa ya.
Saya pikir sangat rasional. Nah, sisi rasionalnya terlihat itu.
dan bukan hanya satu dua tiga
Tapi kalau bicara mengenai komitmen sebenarnya begini.
Ini kan bukan menang adalah tujuan utama, tetapi.
Di atas daripada itu kesejahteraan rakyat ini menjadi suatu tujuan mulia daripada kekuasaan gitu.
Kita ingin dengan koalisi tiga ini.
Syukur-syukur bisa terus melebar dan bertambah.
Ini kemudian nanti menghadirkan 5 tahun ke depan Indonesia yang lebih maju, lebih sejahtera daripada hari ini.
Oke, Mas Adi menjawab tadi pertanyaan saya sebelum break.
Soal main mata penjajakan alternatif yang dilakukan oleh Nasdem dan juga Demokrat.
Melihatnya seperti apa? Apakah ini koalisinya rapuh atau bagaimana?
Ya, saya kira kalau mengacu pada pertanyaan mahasiswa pertama itu.
Hampir sama suasana kebatinan dengan kita kita ya.
Bahwa poros perubahan ini adalah satu satunya poros yang paling banyak dinantikan.
Kapan ini deklarasi bersama?
Karena kalau tidak ada poros perubahan, tidak ada Anies Baswedan maju.
Saya kira Pilpres 2024 tidak menarik karena yang bertanding adalah all Jokowi's man, all president man.
Jadi orang kemudian tidak melihat ada sesuatu yang menarik untuk diperbincangkan.

Terlepas Nasdem menolak disebut sebagai antitesa.
Adalah tokoh oposisi yang selama ini memang dihadap hadapkan.
Kalau Anies bisa dapat tiket, bisa maju, ya saya kira menarik di 2024.
Yang kedua, saya kira tantangan poros perubahan ini bukan lagi pihak eksternal.
Dulu dikaitkan dengan soal Formula E. Rasa rasanya Formula E sudah hilang.
Yang sekarang menjadi tantangan utama bagaimana Anies dan Nasdem bisa meyakinkan Demokrat ya.
Kalau AHY bukan cawapres.
Apakah iman politik Demokrat tetap ke Anies ataupun tidak.
Kalaupun toh tidak cawapres, kira kira apa yang bisa jadi konsesi?
Sehingga Demokrat harus menjadi bagian di dalamnya, termasuk pada PKS.
Nah, inilah yang kemudian menurut saya kenapa belakangan Nasdem itu menyebutkan nama nama lain.
Di luar AHY, di luar Aher, di luar Demokrat dan PKS.
Karena ada kemungkinan mungkin mereka sedang mencari siapakah figur dan partai yang.
Relatif bisa diajak kerjasama bersama minimal untuk mengamankan tiket pencapresan Anies.
Ini kan yang rumit.
Kalau dengan Demokrat mentok harga matinya AHY, dengan PKS mentok harga matinya Aher.
Gimana kalau dengan partai politik yang lain?
Mungkin PKB, mungkin Golkar yang sampai saat ini sedang oleng juga.
Jadi semuanya sedang oleng.
Sedang oleng betul bahwa kalau kedua partai di luar apa namanya.
Demokrat dan PKS ini relatif bisa diada kerjasama, relatif mudah negosiasinya.
Sangat mungkin Nasdem dan Anies ini mencari pelabuhan yang lain.
Tapi itu tadi, wajah antitesa dari Anies itu tidak akan kelihatan.
Jadi sampai sekarang menurut Mas Adi masih sulit bagi Nasdem dan juga Anies meyakinkan.
Demokrat untuk tidak mencalonkan AHY begitu sebagai cawapres.
Ya karena ini kelamaan, kelamaan.
Orang melihat sekeras apa pun Demokrat, PKS, dan Nasdem ini solid, sorry solid.
Bahasa orang Madura, solid itu sulit biasanya.
Pasti pasti ada sesuatu yang tidak selesai pembicaraan di dalam.
Tentu yang paling menarik adalah cawapres, bukan yang lain tentang kesejahteraan.
Udah menang dulu, baru bicara tentang kesejahteraan dan ekonomi.
Gimana bicara tentang kesejahteraan, bicara tentang ekonomi, tentang pengangguran.
Kalau pemilunya kalah, tidak punya instrumen untuk melakukan itu semua.
Kan kira kira begitu, Kanda.
Oke, saya mau tanya ke Mas Irwan, Demokrat masih mau nggak nih berkoalisi dengan Nasdem?
Meskipun nanti AHY bukan cawapresnya.
Nah, ini kan kebolak-balik nih, Mbak Nana.
Ingat, partai yang paling pertama mengusung perubahan dan perbaikan itu Demokrat.
Oke, jadi artinya.
Kalau kemudian Mas Anies membawa visi perubahannya untuk kemudian merebut kekuasaan di sini.
Ya sudah jelas pilihannya gitu loh.
Ini yang sekarang kita diskusikan.
Wajar saja kemudian kalau ada lambat-lambat karena faktor determinan daripada capres.
Koalisi itu capres cawapres memang.
Tetapi kami yakin bahwa seorang Anies Baswedan yang sudah diberi amanah untuk memilih cawapresnya ini.
Pada saat kemudian mengambil keputusan.
Itu fair dan rasional.
Oke, tapi Demokrat nggak akan baper ya?
Tidak akan meninggalkan Anies kalau keputusannya berbeda dengan keinginannya Demokrat.
Partai Demokrat ini punya masa lalu yang membanggakan, Mbak Nana.
Artinya kami pernah diusung oleh tiga partai dan kami pernah berkoalisi dengan banyak partai.
Jadi tidak perlu meragukan Partai Demokrat. Prinsip Demokrat jelas, perubahan dan perbaikan harus ada segera.
Kekuasaan yang baru di Republik ini membawa masyarakat rakyat Indonesia pada kesejahteraan.
Jadi tetap bersama dengan Mas Anies apa pun keputusannya tentang cawapres ya.
Itu yang saya simpulkan dari pernyataan Anda kan.
Mbak Nana boleh menyimpulkan.
Oh, jadi tidak bisa disimpulkan begitu?
Ya pada prinsipnya bagi Demokrat tadi sudah dijelaskan, kita kembali ke awal lagi bahwa bagi kami itu ingin menang.
Sehingga perubahan dan perbaikannya ini bisa dilakukan.
Gamblang, Gus Coy, kalau Demokrat terus-terusan ngotot, apakah kemudian Nasdem siap untuk membuat koalisi baru dengan partai lain dan meninggalkan Demokrat?
Itu tadi jawabannya udah gamblang.
Bahwa koalisi tiga partai ini akan jalan.
Prinsip sudah sama.
Ada partai baru masuk, alhamdulillah.
Yang berikutnya soal wapres.
Semua pimpinan partai itu dewasa.
Arif, bijaksana, punya pengalaman panjang.
Karena masing-masing nggak bisa maju sendiri-sendiri, harus bersama, maka tentu saja nanti akan ada kesepakatan seseorang ya.
Dari mana saja akan ada ujungnya kesepakatan.
Jadi jangan diragukan secuil pun.
Jadi Nasdem meyakini bahwa Demokrat dan juga PKS akan berada dalam satu perahu koalisi yang sama.
Siapa pun cawapresnya.
Oke, itu optimisme Nasdem ya.
Oke, terakhir Bang Laude sebagai relawan.
Apakah kemudian tidak masalah kalau misalnya nanti akhirnya Mas Anies majunya lewat koalisi lain?
Tadi baik Bang Effendi maupun Bang Irfan menyampaikan bahwa ketiga partai ini.
Nasdem, Demokrat, PKS sudah solid.
Bahkan berdoa, ya mudah-mudahan ada tambahan kan gitu.
Jadi buat apa kita mau berandai-andai kan?
Tapi apa pun perahunya nggak masalah kan? Apa pun.
Perahu koalisinya relawan.
Kita dari awal sudah menyatakan ya, apa pun makanannya, minumannya teh anis.
Apa pun postur koalisinya, siapa pun wakilnya, yang penting Anies presidennya.
Oke, sangat Samina Watona dengan partai-partai.
Tapi kita lihat nanti setelah menang seperti apa.
Dan setelah ini akan ada sentilan ataupun suara kritis dari teman-teman komika tentang bagaimana mereka memotret persoalan politik hari ini di koalisi.
Perubahan, Nasdem, Demokrat dan juga PKS.
Siapa yang cocok mendampingi Anies Baswedan?
Menurut mereka? Kita akan jeda terlebih dahulu.
Kita akan saksikan penampilan dari teman-teman komisi co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.